Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Jika Anda datang ke Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah, jangan lupa untuk mencicipi makanan khasnya, yaitu onyok dan sinole.
Makanan berbahan dasar sagu tersebut biasanya dinikmati bersama dengan ikan kembung atau biasa disebutkan ikan kadompe.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Jalan-jalan ke Lubuk Banggai, gak afdol kalau nggak cobain kuliner khas asli masyarakat sini.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi menu yang namanya onyop dan juga sinole.
Yuk ikuti saya icip-icip sambil ditemani dengan deburan.
Ombak laut pantai Lubuk Banggai. Yuk!
Onyok dan sinole biasanya disajikan berbarengan.
Makanan ini banyak terdapat di warung-warung wilayah Maahas, Kota Luwuk.
Cara pembuatannya pun cukup mudah.
Yang harus diperhatikan adalah kualitas sagunya yang harus bagus.
Sekilas Onyop sama.
Seperti papeda. Yang membedakan adalah kuahnya.
Jika papeda berkuah kuning, onyop menggunakan kuah asam yang disajikan bersama ikan kadompe.
Onyop identik dengan makanan dari suku asli Luwuk Banggai, yaitu suku Saluan.
Sedangkan sinole berbahan dasar sagu dan kelapa.
Sinole disajikan sebagai pengganti nasi dengan lauk ikan kadompe bakar.
Untuk cara makan onyok, jadi dia nggak usah dikunyah.
Langsung ditelan, seger, ada asemnya dari lemon, pedesnya juga berasa.
Terus disajikannya bareng idang ikan kadompe di sini.
Nah, kalau sinolenya di sini dia pengganti nasi.
Jadi memang makannya pakai dengan ikan kadompe yang dibakar, terus dicampur dengan sambal dabu-dabu.
Onyop dan sinole akan lebih nikmat jika disantap selagi panas.
Makin terasa dan sinole masih lembut, belum terlalu kenyal.
Bagi yang tidak biasa makan onyop, mungkin rasanya seperti ingin mengunyah ketika memakannya.
Bagi saya enak juga, cuma masih tawar.
Masih tawar di lidah saya karena nggak kebiasaan gitu.
Harga onyop dan sinole terhitung murah, yaitu masing-masing sekitar 10 sampai 25 ribu rupiah.
Biasanya warung makan yang menjual menu ini buka di sore dan malam hari.
Tempat makannya bersebelahan dengan pantai.
Sambil makan, kita bisa menikmati pemandangan laut dan deburan ombak pantai.
Apalagi jika ditemani orang-orang tersayang.
Kenikmatan bersantap akan lebih lengkap.
Sandra Insanasari, Angga Cita Kusuma, Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah.